Di kota besar seperti Jakarta, kebutuhan air bersih ternyata belum sepenuhnya tercukupi.
Sebagian warga Muara Angke harus mengeluarkan uang jutaan rupiah per bulan untuk kebutuhan air mereka sehari-hari.
Simak dalam laporan khas redaksi berikut ini.
Sudah 20 tahun Maskamah tinggal di RT 12 Blok Eceng Muara Angke, Jakarta Utara.
Selama itu pula, ia harus menyisihkan uang jutaan rupiah per bulan untuk kebutuhan air minum dan MCK.
Untuk sehari kebutuhan air untuk
Cuci dan sebagainya ini berapa, Bu? Yang air ini cuci 10 pikul kan, yaitu 10 pikul ya udah ketahuan 50.000, sama air galon 20.000. Oh, berarti air cuci dan air minum itu beda, Bu? Beda, beda. Kalau ini bukan cuci khusus untuk nyuci baju, terus mandi.
Masih ada air ledeng di sini.
Masih, ya itu tuh, pikul itu tuh, Kak.
Nggak bisa gitu Bu, air ini digunakan untuk minum nggak bisa.
Yang nggak tahu ya orang yang nama orang lain-lain, ada yang bisa, ada yang enggak, tapi ya pasti nggak ada yang bisa lah.
Airnya jelek sih, nggak kayak air ledeng gitu.
dalam sebulan berarti bisa habis berapa

Besinya iya.
Meski harganya relatif tinggi, kualitas air pikul yang dibeli warga tidak cukup baik.
Ini adalah air yang biasa dibeli warga sehari-harinya untuk kebutuhan mandi dan mencuci seperti ini.
warga biasanya menghabiskan uang kisaran dua puluh hingga lima puluh juta rupiah
warga biasanya menghabiskan uang kisaran dua puluh hingga lima puluh juta rupiah

Untuk membeli air sebanyak 5 sampai 10 pikul.
Kondisi airnya jelas tidak jernih dan memiliki bau. Maka dari itu warga tidak menggunakan air ini untuk kebutuhan konsumsi.
Selain air pikul, warga Blok Eceng juga menggunakan air tanah yang dikelola oleh musola setempat.
Dengan iuran sebesar Rp150.000 hingga Rp200.000 per bulan.
Iuran sebesar ini dianggap cukup berat oleh warga.
Apalagi kualitas air tanah juga tidak lebih baik.
Warga berharap pemerintah segera memberikan solusi untuk masalah ini.
Kita itu dari pemerintah mengadakan ya air bersih itu ke wilayah kita di Blok Keceng ini.
Itu mau dia penyaluran lewat pipa ataupun yang tandon.
Mungkin untuk lebih murah ya, karena kalau untuk gratis ya nggak mungkin.
Pasti ada kepengurusan, ada ini.
Menanggapi masalah ini, Pemprov DKI Jakarta mengatakan akan segera mencari solusi.
Ketersediaan air bersih di wilayah ini sudah menjadi masalah sejak 19.
Targetnya bisa secepatnya lah.
Cuman pesan saya gini, kios air itu harus dikelola dengan baik.
Dan tarifnya itu kan memang Pak Gubernur sudah menyiapkan tarif subsidi.
untuk menjaga air bersih
Yang memang sangat murah, terjangkau oleh masyarakat.
Nah, itu yang tolong dijaga.
Selasa 22 Februari, puluhan warga Muara Angke mendatangi Gedung Balai Kota Jakarta.
Mereka meminta pemerintah DKI Jakarta menyediakan air dengan harga terjangkau.
Edo Ekariski, Fordanto Bimantoro, Jakarta.